Nah, bagi Anda nih penggemar Formula One, tentu Anda tahu kini ada hal yang berbeda pada fisik kendaraan super cepat di dunia ini.
Perangkat keselamatan bernama Halo wajib hadir di semua mobil F1 yang berlaga di sepanjang musim 2022.
Lalu apa sih sebenarnya benda halo ini? Berikut informasinya untuk Anda.
Ada hal yang berbeda dari mobil-mobil F1 di musim tahun ini.
Federasi Otomotif Internasional atau FIA mewajibkan penggunaan perangkat keselamatan baru bernama Halo pada setiap mobil F1 yang berlaga di musim 2018.
Halo adalah struktur berbentuk huruf Y dengan bobot 14 kg yang dipasang tepat di atas kokpit para pembalap dan memiliki fungsi utama untuk melindungi pembalap dari kecelakaan mematikan.
Piranti ini juga sengaja didesain dengan bentuk.
Sedemikian rupa untuk mencegah objek besar menghantam langsung kepala pembalap.
Ya, melalui laman ESPN disebutkan,
Mercedes-Benz adalah pencetus ide desain dan penggunaan halo pada mobil F1 pada tahun 2015 silam.
Bedanya, pada pengajuan awal, Halo versi Mercedes didesain dengan material besi.
Hingga akhirnya FIA mengganti material titanium yang lebih kuat namun lebih ringan dari besi sebagai material utama Halo.
Pengajuan perangkat keselamatan Halo ini pun bukan tanpa sebab.
Pihak FIA mencatat beberapa mendiang pembalap F1 seperti Marcos Campos, Henry Surtees,
Hingga yang terbaru di tahun 2015, Justin Wilson meninggal sebelum penggunaan piranti halo diwajibkan.
Mereka semua meninggal saat terkena hantaman langsung berbagai benda berat.
Mulai dari bagian mobil F1 hingga pembatas lintasan yang hancur tepat pada bagian kepala.
Karena itulah perangkat Halo dianggap penting sebagai koreksi pihak FIA sebagai penyelenggara.
Untuk menjaga
Keselamatan para talenta balap terbaik di dunia saat ini.
Namun penggunaan Halo sejak awal dicetuskan hingga kini terus menuai banyak pro dan kontra.
Banyak hal yang menjadi alasan penolakan terhadap perangkat Halo ini.
Dalam laman motorsport.com disebutkan, perangkat Halo membuat para teknisi mobil balap harus merancang ulang sasis mobil F1 mereka.
Agar dapat menopang dan menyatu sempurna dengan perangkat Halo yang sesuai dengan standar FAA.
Karena selain menambah beban mobil, penyatuan perangkat Halo bukan sekedar menambahkan
Perangkat titanium ke atas kokpit pembalap.
James Allison menyebut, para teknisi harus membuat desain final halo yang menyatu sempurna di bagian mobil F1.
Hingga memiliki daya tahan beban 116 kN atau setara bus tingkat London.
Belum lagi, setiap produsen harus melewati serangkaian uji tes tabrakan FIA yang dinilai Direktur Teknis McLaren.
Dalam sebuah wawancara The Guardian sangat menyeramkan.
Tak hanya dari pihak pengembang, beberapa pembalap pun ikut menyuarakan hal yang serupa.
Rival pembalap Lewis Hamilton dan Sebastian Vettel saat diwawancara Sky Sports sependapat.
Selain mengganggu pandangan pembalap, bagi mereka penggunaan halo membuat estetika di mobil F1 berkurang.
Namun tak peduli kontroversi yang terus bergulir, semua pihak harus menerima dan beradaptasi secara cepat.
Terhadap regulasi baru dari pihak FIA.
Karena musim balapan Formula One 2018 akan segera dimulai.
Tepatnya di sirkuit Grand Prix Australia pada 25 Maret mendatang.